Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update.
Hujan lebat menyebabkan sungai di kota La Paz, Bolivia meluap.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Banjir menyebabkan warga mengungsi dan juga kerusakan pada infrastruktur.
Banjir juga membuat delapan dari 10 waduk yang memasok air ke Kota La Paz dan Kota El Alto meluap.
Selamat pagi, sampai jumpa.